Untuk mempercepat pembangunan skywalk atau jalan layang bagi pejalan kaki.
Kepolisian Resort Kota Bandung menutup Jalan Cihampelas selama 12 jam setiap malam.
Ya, penutupan Jalan Cihampelas ini sudah diberlakukan sejak Rabu malam.
Serta kendaraan yang dialihkan melalui jalur alternatif.
Inilah model skywalk atau jalan layang bagi pejalan kaki.
Yang tengah dikebut pengerjaannya oleh pemerintah Kota Bandung.
Pembangunan skywalk dengan panjang sekitar 500 meter di kawasan Cihampelas.
Ditargetkan selesai Desember 2016.
Proyek senilai 45 miliar rupiah ini merupakan sebuah inovasi Pemkot Bandung.
Untuk menata keberadaan pedagang kaki lima atau PKL.
Demi kelancaran pembangunan, Kepolisian Polrestabes Bandung menutup Jalan Cihampelas.
Bagi kendaraan setiap malam.
Penutupan mulai diberlakukan sejak
Rabu malam selama 12 jam, dari pukul 8 malam hingga 8 pagi.
Dan akan berlangsung hingga 19 November mendatang.
Pihak kepolisian pun telah memasang rambu-rambu dan menyiapkan skema rekayasa lalu lintas.
Jadi untuk rambu-rambu, jadi kita menyiapkan bahwa rambu petunjuk arah itu yang memberi terang pada pengendara.
Memberi terang artinya tidak usah mereka bertanya, melihat rambu pun mereka sudah mengerti.
Jalan mana yang nanti mereka akan tempuh gitu kan.
Kendaraan dari arah Cihampelas atas akan dialihkan masuk ke Jalan Bapak Husen.
Sampurna, Sejahtera, Makmur, Eijkman, sebelum kembali ke ruas jalan Cihampelas.
Jika kepadatan telah terjadi, pihak kepolisian akan memberlakukan kontraflow.
Atau dua arah di Jalan Cipaganti, namun bersifat situasional.
Hingga hari kedua, masih ada pengendara yang belum tahu jika Jalan Cihampelas ditutup.
Mungkin ada rambu-rambu di sana.
Bisa dapat arah yang lebih enak gitu.
Biar nggak juga terlalu macet juga.
Biasanya kalau sore kan balik jam 3 macet terus.
Semula penutupan akan dilakukan sebanyak dua kali dalam satu hari.
Yakni pada pukul 8 pagi hingga 5 sore dan pukul 8 malam hingga 5 pagi.
Namun karena mengganggu para pelaku usaha, rencana tersebut dibatalkan.
Zai Ul Haq, Bandung.